Pak Yayat Supriyatna, pengamat tata kota.
Pak Yayat, selamat malam, apa kabar?
Ya baik, alhamdulillah. Selamat malam.
Pak Yayat, apa tanggapan Anda melihat langkah langkah antisipasi?
Terhadap cuaca ekstrim dan juga ancaman banjir.
Yang sudah dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kalau kemudian ketua DPRD mengkritisi penanganannya lambat.
Apakah Anda melihat hal yang sama?
Yang pertama harus kita akui.
Cuaca ekstrim itu pasti menyebabkan potensi banjirnya.
Lebih sering dan lebih sering terjadi.
Karena sekali lagi saya mengatakan bahwa.
Kapasitas sistem tata air Jakarta ini.
Sudah tidak mampu lagi mengantisipasi.
Intensitas curah hujan yang semakin lama semakin besar.
Ini harus diingat bahwa hasil kajian dari Kementerian PUPR.
Menunjukkan bahwa harus dilakukan optimalisasi ya.
Peningkatan kapasitas kita.
Karena kajian kita menunjukkan bahwa.
Perencanaan tata air Jakarta itu.
Sebetulnya untuk I atau banjir berapa tahunan.
Kita akan mengenal 5 tahunan, 10 tahunan, 50 tahunan, atau 100 tahunan.
Nah, antisipasi 100 tahunan itu memang.
Memerlukan pengkajian tata drainase yang maksimal.
Kejadian peristiwa tahun 2002.
Ketika intensitas curah hujan cukup tinggi di atas 200.
Itu menunjukkan siklus 1000 tahunan bisa terjadi.
Dalam kondisi cuaca.
Cuaca yang semakin lama semakin ekstrim saat sekarang.
Nah, yang kedua.
Apakah upaya yang dilakukan sekarang ini.
Dalam kategori biasa saja.
Atau kategori yang sudah sangat luar biasa.
Maksudnya dalam kategori yang sangat luar biasa ini adalah.
Jika upaya yang dilakukan itu seiring dengan dinamika perubahan cuaca.
Yang semakin lama semakin cepat berubah.
Nah, fakta kan menunjukkan sekarang bahwa.
Tensi genangan itu semakin lama semakin besar kejadiannya.
Sementara upaya pemerintah untuk mengklaim bahwa dalam 6 jam itu air sudah surut.
Faktanya memang masih belum sampai ke arah sana.
Kedua, tiga, upaya-upaya dengan program yang selama ini sudah dilakukan.
Seperti grebek pur, kemudian perbaikan pompa, penambahan kapasitasnya.
Kemudian upaya memperbaiki saluran penghubung.
Jika upaya-upaya tersebut ternyata tidak mampu mengatasi masalah,
Harus kitanya apa penyebab masalah utamanya.
Kalau masalah utamanya ternyata faktor cuaca.
Berarti yang bagaimana yang harus kita antisipasi.
Dengan sistem yang semakin lama harusnya di-upgrade dari tahun ke tahun.
Nah, fakta yang terjadi bahwa upaya maksimalisasi dari perbaikan sistemnya itu belum optimal.
Karena memang banyak kendala-kendala teknis.
Saya membaca bahwa upaya ini memang perlu kerjasama antara pemerintah pusat,
Prof DKI dan juga dukungan dari masyarakat.
Sekarang kan menjadi pertanyaan bagi kita semua.
Kita sudah tidak memperdebatkan kembali masalah normalisasi atau naturalisasi.
Yang penting sekarang kerjakan apa yang bisa kita lakukan.
Banyak perdebatan dan fokus kepada masalah.
Fokus pada masalah ini adalah fokus pada daerah-daerah.
Yang paling dianggap.
Dianggap paling rentan.
Kemarin di Cipinang Melayu.
Kenapa Cipinang Melayu sering tergenang kembali?
Karena persoalannya topografi dan kondisinya memang tidak layak.
Jadikan permukiman karena apa?
Potensi kejadian banjir di sana akan lebih sering karena aspek topografis.
Yang memang cekungan dan sulit untuk diatasi.
Kecuali kalau misalnya ada pompanisasi atau upaya relokasi dari kawasan tersebut.
Yang lainnya yang perlu kita perhatikan adalah.
Pemetaan kawasan-kawasan yang dianggap langganan banjir.
Tiba-tiba cuaca cepat.
Salah satu yang perlu kita perhatikan misalnya.
Kemang itu kan kawasan bisnis.
Nah, bagaimana pasti kita peristiwa di Kemang tidak terulang kembali?
Sejauh mana upaya-upaya memperbaiki kali, Pesanggerahan,
Atau kali yang ada di sekitar kawasan Kemang itu.
Sudah dilakukan perbaikan.
Atau peningkatan kapasitasnya sehingga.
Tensi bencana itu tidak terulang.
Sekali lagi saya mengatakan, masyarakat yang sering mengalami.
Pada daerah-daerahnya harus lebih waspada.
Pertanyaannya adalah mana upaya kita meningkatkan kewaspadaan itu?
Apakah pada tataran himbauan saja atau upaya-upaya lain yang perlu kita lakukan.
Agar meminimalkan kerugian itu semakin lama semakin besar kita lakukan.
Supaya peristiwa ini tidak membawa lebih panjang.
Yang terakhir adalah janji untuk dalam waktu jam itu harus dipertegas.
Jam itu pada mana saja.
Jam itu jika sistemnya berjalan, jaminan atau garansinya bisa dikatakan akan efektif.
Atau kalau bisa intensitas hujan yang bagaimana 6 jam itu bisa dimaksimalkan.
Pak Gubernur mengatakan bahwa curah hujan di bawah 100 mm mampu mengatasinya.
Tapi kalau sudah di atas tersebut dengan kategori sangat lebat dan cuaca yang lebih besar lagi.
Maka janji atau sistem yang mendukung kemampuan dalam waktu 6 jam itu tentu sudah tidak memadai.
Dan harus diingat, cuaca ekstrim akan lebih sering terjadi dan potensi genangan atau banjir akan lebih terulang.
Jadi target 6 jam banjir surut itu meskipun dengan sejumlah persyaratan yang tadi disampaikan oleh Pak Gubernur Anies Baswedan.
Itu menurut Anda mustahilkah atau memang bisa saja terjadi?
Kalau kemudian syarat syarat itu kemudian masuk dalam kategori yang disampaikan oleh Pak Gubernur Anies.
Ya, pertama begini.
Pak Gubernur menyatakan 6 jam itu bisa mengatasi banjir.
Pada kawasan atau daerah mana kira-kira.
Kemampuan sistem drainase kita.
Kita mengantisipasi genangan atau potensi banjir.
Itu bisa diselesaikan dalam waktu 6 jam.
Koridor kawasan yang mampu diantisipasi dengan waktu 6 jam itu berarti sistemnya sudah tertata cukup baik.
Sekunder atau tersiernya berjalan.
Kemudian pemantauannya yang dilakukan juga optimal.
Apakah rumah pompanya efektif berjalan?
Saluran-salurannya terjaga.
Atau petugas-petugas pasukan biru atau pasukan kuningnya ada atau siaga di mana saja.
Bagaimana koridor 6 jam ini mampu dilakukan untuk seluruh kota.
Sekarang 6 jam itu kan kita tidak tahu.
Mana saja yang bisa diberikan garansi untuk itu.
Dan sistem mana yang mendukung kapasitas 6 jam itu.
Jika sampai sekarang 6 jam itu untuk seluruh kota,
Agak sedikit menimbulkan keraguan keraguan.
Sistem tata drainase kita secara menyeluruh itu.
Memang mampu mengurangi kemungkinan potensi genangan itu.
Untuk tidak lebih dari 6 jam.
Alangkah baiknya jika memang.
Ada genangan-genangan tadi seperti dikatakan oleh Ketua DPRD DKI.
Bahwa ada potensi genangan yang cukup besar.
Di sepanjang jalan.
Ada kesalahan dalam desain tali airnya.
Tali air itu ternyata mungkin terlalu kecil.
Cukup besar.
Sehingga ibaratnya ada istilahnya.
Ya, mengantrinya terlalu lama mungkin dia.
Nah, otomatis ini kan.
Genangan yang semakin luas.
Jadi alangkah baiknya.
Memang kita ingin memaksimalkan kemampuan 6 jam.
Itu kita harus mencek.
Daerah atau jalan mana yang potensi genangannya cukup lama.
Jika memang ada masalah.
Kita periksa tali airnya.
Lubangnya atau gorong-gorongnya itu memang memadai.
Atau terlalu kecil sehingga menimbulkan masalah.
Atau yang kedua.
di daerah daerah yang memang harus di
airnya makin lama makin besar
atau pada kawasan kawasan
atau di daerah daerah yang memang
Airnya makin lama makin besar.
Atau pada kawasan-kawasan.
Penurunan permukaan tanah.
Genangannya itu lebih lama terjadi.
Karena sistem drainasenya.
Sudah tidak berfungsi secara optimal.
Pemetaan masalah ini akan membantu.
Perlu didukung dengan.
perlu didukung dengan
Dalam waktu 6 jam itu.
Secara lebih cepat.
Semoga menjadi catatan.
Bagi Pemprov DKI Jakarta.
Untuk bisa mengoptimalkan.
Penanganan banjir di ibu kota.
Terima kasih banyak.
Pak Yayat Supriyatna.
Sudah berbagi perspektif.
Terkait dengan penanganan banjir.
Dan juga antisipasi.
Banjir di ibu kota.
Sehat selalu Pak Yayat.